Adu mulut warga dengan satpam ini terjadi di sentra vaksinasi booster yang berada di salah satu mal di kawasan Panongan, Kabupaten Tangerang, Banten pada Selasa.
Sejumlah warga peserta vaksinasi ini merasa kesal lantaran tak kebagian jatah vaksin booster.
Padahal mereka sudah mengambil cuti kerja dan mengantre sejak pagi hari.
Warga juga mengaku tidak menerima informasi kuota dosis vaksin booster dari petugas.
Peristiwa ini membuat warga yang antusias mengikuti vaksin booster sebagai syarat mudik ini kecewa.
Dia mah nggak apa-apa, Pak. Menunggu dari jam 10 tadi udah nyampe jam sekarang, udah jam segini, malah katanya nggak jadi, kuotanya habis. Kita udah nunggu-nunggu buang waktu, tinggalin kerjaan dan lain-lain malah.
Vaksinasi booster sebagai syarat untuk bisa mudik Lebaran membuat sentra vaksinasi di mal yang digelar Polresta Tangerang dan rumah sakit swasta ini diserbu warga.
Bahkan peningkatan jumlah warga yang mengikuti vaksinasi melonjak dua kali lipat dari sebelum adanya kebijakan vaksin booster sebagai syarat mudik.
Selain menyediakan vaksin booster jenis Pfizer, sentra vaksinasi di mal ini juga melayani vaksin tahap 1 dan kedua.
Dengan menggunakan vaksin Sinovac.
Sehari biasanya sekitar 300, karena untuk kebijakan ini baru diumumkan juga, langsung antrian sudah membludak.
Untuk boosternya itu kita sediakan 700 sampai 1000, jadi tergantung dari ramenya antrian.
Kalau misalkan kurang lebih sudah sampai 1.000, kita stop antrian, jadi kita laksanakan besok lagi.
Rencananya sentra vaksinasi booster tahap 1 dan tahap kedua yang digelar di salah satu pusat perbelanjaan ini akan beroperasi hingga Sabtu 2 April mendatang.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.